Ratusan warga Manado dan anggota LSM Adat Minahasa terlibat kericuhan dengan polisi di depan kantor Gubernur Sulawesi Utara Sabtu sore.
Kericuan terjadi setelah massa memaksa masuk ke kantor gubernur.
Aksi massa terkait penolakan terhadap kedatangan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang saat itu sedang memberikan kuliah kebangsaan terhadap mahasiswa.
Kericuhan terjadi antara massa yang menolak kedatangan Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah dengan polisi di depan kantor Gubernur Sulawesi Utara Sabtu sore.
Kericuan terjadi karena polisi tidak membolehkan massa masuk ke kantor gubernur.
Sejumlah massa yang tersulut emosi sempat mengejar aparat.
Tindakan tersebut dibalas aparat dengan menembakkan gas air mata.
Akibat kericuhan ini, setidaknya dua anggota kepolisian terluka.
Karena lemparan batu di bagian kepala.
Kericuan mereda sekitar 1 jam kemudian.
Sementara Fahri Hamzah yang sedang memberikan kuliah kebangsaan kepada mahasiswa di kantor gubernur dikawal ketat aparat keamanan.
Karena alasan keamanan, Fahri terpaksa keluar dari pintu belakang kantor gubernur menuju Bandara Samratulangi untuk kembali ke Jakarta.
Karena massa tidak berhasil mencegat Fahri Hamzah, warga menuju ke Bandara Samratulangi.
Namun Fahri Hamzah diketahui sudah kembali ke Jakarta.
Adanya pemblokiran di bandara membuat 7 penerbangan di Bandara Samratulangi Manado mengalami penundaan keberangkatan. Roy Kerarumangkai, Manado.